Jangan cerita dulu, tunggu. Gue angkat telepon dulu ya.
Oh, Riva lagi nggak sama Rifki, Om. Rifki lagi nganterin Michelle ke studio GTV.
Hah? Ke studio GTV? Ngapain? Kasus Michelle sama Arin sampai masuk TV?
Oh, bukan Om. Masalah hari ini tuh udah selesai. Terus juga Michelle emang gak salah.
Arin juga udah dihukum, Om. Rifki emangnya belum cerita ya, Om?
Rifki belum cerita lagi sama Om. Memang Rifki sama Michelle ngapain ke studio GTV?
Ya Om, Rifki lagi nganterin Michelle yang mau on air di
TV. Gimana kalau berangkatnya bareng Aldino, pulangnya bareng Rifki, setuju gak?
Enggak, gue gak setuju.
Pulang bareng, pergi bareng. Pokoknya itu.
Gue setuju. Pergi bareng Aldino, kurang bareng lo.
Guys, sekarang kita berangkat ke JTV.
Biarin dia, biarin, biarin.
Memang enak kah?
Ale ditinggal-tinggal begitu. Beta pikir beta saja yang dapat cemberut.
Gak apa-apa dong, Ki. Kalau misalnya Michelle pulang bareng lo, kan bisa cabut ke mana dulu gitu.
Nah, itu dia.
Kenapa Mila ada di sini?
Apa Mila tahu kalau aku sebenarnya ada di kantor?
Maafin aku, Mila. Aku belum siap untuk bertemu kamu lagi dan menjelaskan semuanya.
pergi ya spy

benar sangat pegawai
mar punk ya gitu
Mungkin aja Mas Roy masih ada di sekitaran parkiran mobilnya.
gak usah minta
Ibu, El mau ngabarin kalau El terima tawaran buat ke GTV.
Syukurlah El, ibu ikut bangga sama kamu.
Pokoknya ibu dukung apa pun yang kamu lakukan.
Oh ya, acaranya di mana? Terus kapan? Ibu boleh datang nggak?
Acaranya hari ini, Bu. Ntar El share loc aja ya. El tunggu.
Iya El, ibu nanti ke sana ya. Kamu hati-hati ya sayang.
Kok ban mobil aku kempes gini, Sel?
Tadi pas aku datang gak apa-apa kok.
Aduh, udah telat lagi, Al.
Sel, kamu tenang aja ya. Aku bisa telepon supir papi aku kok.
Dan aku yakin gak akan lama datangnya.
Tenang ya.
Tau dari mana kalau nggak bakal lama datangnya?
bentar bentar aku telepon dulu
Oi, kok belum berangkat sih? Udah jam berapa ini?
Hah? Kenapa sih?
Bannya kempes lagi.
Kempes lagi. Aduh.
Lo gak usah ketawa ya, gak ada yang lucu.
Gua kira mobil mahal lo ini, mobil mewah lo yang lo bangga-banggain ini.
Bannya anti kempes.
Gampang ngempes ya?
Eh, dinosaurus, gue kasih tahu aja ya.
Ini tuh udah terbukti banget bahwa semesta tuh gak pernah ngedukung lu.
Buktinya apa? Ada aja kan?
Dancer boy, lu gak usah sok jadi pahlawan ya.
Gue tuh masih punya banyak mobil mau jemput gue ke sini.
Tenang aja lo.
Ngomongin materi lagi, aduh.
Al, udah ya mendingan gue sekarang.
Bareng Rifki aja takut telat soalnya.
Sel, Sel, tunggu Sel.
Kan perjanjiannya aku yang nganterin kamu, Sel.
Eh, satu hal ya yang lu perlu tahu nih.
Lu punya duit, gue punya waktu.
Waktu lebih berharga daripada duit.
Sel, Sel nggak bisa gitu dong, Sel.
Kan perjanjiannya aku yang nganterin kamu.
Lo harusnya lebih bijaksana.
eh lu diam ya gue mau sama lo
Sama lo. Udah, nggak usah berantem.
udah aku udah bantem
udah aku udah bantem
Duluan ya.
Jangan-jangan itu ulah si dancer boy ya?
Udah dianterin sama Rifki.
Makin deket aja tuh mereka berdua.
Gimana kelanjutan kasusnya Michelle ya?
Aku coba tanya Rifki deh.
Kalau.
Kenapa Rifki nggak angkat telepon ya?
Biasanya jam segini Rifki nggak ada kelas.
Apa Rifki sengaja nggak angkat telepon aku karena obrolan semalam?
Atau Rifki malah lihat aku di tempat Mila.
Beta ini sebagai Menteri Pertahanan Negara IPS.
Tidak akan pernah tarima ya.
Kalau aturan yang sudah berjalan turun temurun ini.
Harus terhapuskan dan dihapuskan.
Dan satu lagi.
Ini kalau bukan permintaannya Pak Togar.
Dan mempertimbangkan nama baik sekolah.
Beta ini tidak akan pernah mendukung.
Perempuan kepala batu IPA itu, Michelle.
Ya udahlah, nggak usah diributin.
Lagian kan ini juga buat nama baik sekolah.
Kalau ntar kita lulus juga bakal lebih bangga, Div.
Citra sekolahan kita ini kece.
Belum lagi emang siswa-siswinya kan kece.
Terlebih anak-anak IPS.
Ember, kece kayak kita kan.
Enggak, kayak gue maksudnya.
Kece kayak gue.
Ya jangan kita dong.
Kita dong.
Kayaknya masih ada yang galau deh.
Ale ini toh.
Belum bisa move on lagi.
Dari perempuan IPA itu?
Mau sampai kapan, kawan?
Weh, lihat beta.
Bunga di taman itu toh paling banyak.
Satunya ini.
Ale kasih sikat sudah toh.
Lu pikir gue lantai disikat-sikat?
Gimana gue gak galau?
Gue masih shock.
Karena gue baru tahu kalau.
Kalau Rara udah mau tunangan.
Woi, gawat juga eh.
Eh, bentar ya.
Jangan cerita dulu, tunggu.
Gue angkat telepon dulu ya.
Oh, Riva lagi gak sama Rifki, Om.
Kasus Michelle sama Arin sampai masuk TV.
Oh, bukan, Om.
Masalah hari ini tuh udah selesai.
Terus juga Michelle emang gak salah.
Arin juga udah dihukum, Om.
Rifki emangnya belum cerita ya, Om?
Rifki belum cerita lagi sama Om.
Memang Rifki sama Michelle ngapain ke studio JTV?
Ya Om, Rifki lagi nganterin Michelle yang mau on air di GTV. Karena